Hamid alias Arifin, ayah tiri dari Aulia, bocah perempuan 5 tahun.
Yang ditemukan tewas di dalam tangki air sebuah kontrakan.
Di kawasan Warung Peuteuy, Kecamatan Cicalengka, Kabupaten Bandung pada Jumat siang lalu.
Ditetapkan petugas kepolisian Resort Kota Bandung sebagai tersangka.
Dari pengakuan Hamid, dirinya telah menghabisi nyawa anak tirinya.
Karena kesal saat sepulang kerja dirinya dimarahi oleh korban dengan kalimat yang kasar.
Tersinggung ditambah sedang dalam pengaruh minuman keras.
Tersangka akhirnya membawa korban ke lantai 3 rumah kontrakannya.
Dan membunuh korban dengan cara menenggelamkannya.
Menurut Kapolresta Bandung Hendra Kurniawan, penangkapan Hamid didasari oleh kecurigaan petugas.
Lantaran lokasi toren air tempat ditemukannya korban tidak memungkinkan.
Terjangkau oleh bocah berusia 5 tahun.
Petugas juga mencurigai Hamid yang langsung mengarahkan adik iparnya.
Menuju toren.
Penampungan air di lantai 3 kontrakan saat pencarian Aulia pada Jumat siang.
Jadi pada awalnya kami menerima laporan adanya temu mayat di dalam toren atau tempat air.
Dari sana kami curiga anak umur 5 tahun tidak mungkin bisa naik masuk ke situ.
Kemudian kita lakukan pendalaman kepada saksi-saksi di sekitar sana.
Tersangka terancam pasal berlapis tentang pembunuhan dan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.